Karena sejatinya di balik kekurangan kita.
Berlari dan melompat dengan kecepatan kuda sambil melihat pemandangan arena berkuda pada layar.
Dia tidak membeli aset yang sifatnya itu berbentuk atau fisik.
Berarti psikologi dari si penghutang ini sangat penting.
Ini terjadi di tahun berapa itu bisa kelihatan?